Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta yang diusung oleh Partai Gerindra dan PKS Sandiaga Uno.
Memaparkan transparansi dana kampanye yang telah menghabiskan dana sebesar 29,3 miliar rupiah dalam kurun waktu 11 bulan.
Ya, selamat malam. Bakal calon wakil gubernur yang diusung dari Partai Gerindra dan juga PKS Sandiaga Uno.
Membuka transparansi dana yang sudah dihabiskan selama kampanye.
Ada puluhan miliar yang sudah dihabiskan sejak per November hingga September kemarin.
Dan saya akan mengajak secara lebih rinci dengan ada Bapak Sandiaga Uno di sini.
Bang, kalau boleh ngobrol, ada sekitar 29,3 M yang sudah dihabiskan belakangan ini.
Apa yang diharapkan dari transparansi dana ini ke depannya?
Ya, ini kami memulai suatu preseden dan tradisi yang dengan komitmen yang kuat terhadap tata kelola yang baik.
Kita mengungkapkan dana yang sudah dipakai selama hampir 1 tahun, 12 bulan.
Dalam proses sosialisasi, observasi, dan akseptabilitas dari kami selama menjalani di pencalonan di Pilkada DKI ini.
Mudah-mudahan bisa menjadi sebuah lembaran baru dan menjadi suri tauladan.
Bagi para yang beraspirasi, para politisi maupun juga kita lihat baik dari profesional.
Maupun dari pihak-pihak lain yang beraspirasi ingin menawarkan suatu perubahan bagi Jakarta.
Bisa sama-sama berkomitmen untuk membuka transparansi dari mana sumber dananya.
Apa saja penggunaannya, dan mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran buat publik.
Saya potong sedikit.
Bukan cuma Bang Sandi yang sudah belakangan ini kampanye.
Apakah kemudian ada ajakan bagi yang sudah memulai kampanye juga, terutama mungkin bisa ditujukan kepada siapa itu, Pak?
Sebetulnya saya terinspirasi oleh Pak Basuki karena Pak Basuki yang mengajak waktu itu.
Satu, membuka dana-dana yang dipakai selama ini bersosialisasi.
Dan Pak Basuki juga yang mengajak secara terbuka melakukan pembuktian harta terbalik.
Dan menurut saya itu langkah yang sangat brilian dari Pak Gubernur.
Dan saya menyambut ajakan tersebut.

Hari ini adalah pembuktian daripada ajakan tersebut.
Jadi ya terima kasih saya ucapkan ke Pak Basuki yang sudah mengajak kita untuk sama-sama membuka suatu lembaran baru.
Agar kita transparan dan saya membuktikan hari ini komitmen kami bukan hanya diucapkan saja tapi juga dilakukan.
Satu pertanyaan lagi, sudah ada miliar yang dihabiskan belakangan ini. Ke depannya apa estimasi atau hitung-hitungan kalkulasi?
Ini sekarang lagi digodok di tim kampanye Dr. Mardani Alisera dan Pak Boy Sadikin.
Yang mengepalai tim kampanye dan tim relawan sekarang lagi mentabulasi jumlah.
Saya pesan ke mereka berdua bahwa Mas Anies dan saya itu komit kepada tata kelola yang baik.
Dan transparansi sumber dan penggunaannya juga.
Jadi kebetulan juga ekonomi lagi keadaannya kan kurang baik.
jadi bagaimana kita tidak membebani dalam proses pilihan kampanye

Ini kita hadirkan sebuah kampanye yang efisien, berbentuk gerakan.
Sehingga semuanya bisa berpartisipasi dalam festival gagasan ini.
Pesta demokrasi ini yang kita harapkan sejuk, kita harapkan tidak saling menjatuhkan lawan.
Kita menyatupadukan dan berharap ini sebagai suatu showcase etalase.
Bahwa demokrasi terbaik di dunia itu ada di Jakarta, di Indonesia.